Mereka nggak sadar.
Kalau mereka itu sedang diawasi oleh para hantu yang berkeliaran di sana.
Sejak saat itu.
Warga sering digangguin.
Tempat gelap. Makanya kampung itu jadi sepi banget.
Seperti kampung mati.
Kalian sudah mengganggu ketenangan saya.
Kok pintunya tutup sendiri?
Aku jadi merinding.
Jadi kalian.
Kasian deh lo.
Aku bukan penakut kok.
Udah ngaku aja.
Kamu anak mami kan?
Aku bukan penakut, kamu yang penakut.
Yang di Angker Bata.
Yang banyak penangkapannya.
Terus kamu ambil boneka jelangkungnya.
Yang katanya ada di sana.
Beneran sih?
Sama Tommy, Bukti, dan Joko.
Kok nggak berani ambil boneka jelangkung yang di sana?
Aku dikatain penakut, Kak.
Yaudah, kakak dukung kamu.
Biar kamu bisa belajar berani.
Aku nggak setuju.
Rafa sendirian ke situ.
Kan kita nggak boleh takut sama setan.
Gak usah takut sama setan.
Kita gak boleh gangguin.
Jin atau setan itu?
Emang beneran ada.
Biar Rafa belajar berani.
Aku udah cari tahu soal lokasi ini.
Warganya pada pindah.
Dulunya di sini rame.
Tapi udah pindah semuanya.
Pantesan.
Aja sepi.
Iya, kayak nggak ada tanda kehidupan.
Nih Bu Endang,
Pokoknya udah saya vermak.
Bu Endang bakal kelihatan lebih kurus 25 kilo.
Karena ngelihatnya dari jauh.
ya ampun bu endang yang penting kan udah
Eh, Pak.
Adam juga nggak ada.
Tadi dia berangkatnya pagi-pagi banget bawa bekal.
Ke mana ya Bu Ranti?
Saya juga gak sempet nanya sih.
Gak tahu dia mau ke mana.
Tadi itu si Bella pamit sama saya mau pergi ke.
Ke mana gitu saya juga lupa lah.
Mudah-mudahan aja ya.
Mereka nggak mampir ke Angker Bata.
Emangnya kenapa kalau ke Angkar Bata, Pak Rete?
Angker Bata itu sebuah tempat.
Tempat berkumpulnya para jin.
Setan, iblis, dedemit.
Aduh, mengerikan itu teh. Ih.
Ih, Pak RT, emangnya kenapa sih dia angker bata?
Ayo cerita naon sih Pak Rete?
Ada tiga anak muda waktu itu main jalangkung.
Di sini ada pesta.
Mereka nggak sadar.
Kalau mereka itu sedang diawasi oleh para hantu yang berkeliaran di sana.
Kenapa kalian panggil?
Sejak saat itu,
Warga sering digangguin.
Makanya kampung itu jadi sepi banget.
Kayak gini lagi.
Konon hantu Jalangkung itu.
Masih berkeliaran dan menarik hantu-hantu lain.
Berkumpul di Kampung Angker Bata.
Sampai akhirnya semua warga pindah.
Bentar ya, Mas.
Gak tahan sama
pake bumbu kaca ngapain
Bumbu kecap, Mas.
Konon hantu Jalangkung itu.
Masih berkeliaran dan menarik hantu-hantu lain.
Untuk berkumpul di kampung Angker Bata.
Ngagetin aja ah.
Endang mah jangan teriak-teriak atuh.
Nyemilin knalpot racing ya kamu?
Pak RT, Bu Ranti.
Ah.
Mudah-mudahan anak-anak gak kenapa-napa ya.
Tenang aja, Bu Endang.
Baik-baik aja.
Apalagi mereka teh kan janjinya mau pulang sebelum maghrib.

Ali sama Rafa sih gitu bilang nak.
Ya mudah-mudahan tidak ada apa-apa sama mereka ya.
Aku
Adam, usah takut. Itu pocong palsu.
Lihat, dia pakai sendal.
Kalian kira pocong beneran ya?
Kalian tuh ya suka nakut-nakutin orang.
Kalian tuh jahat banget.
Kamu aja yang payah, dasar penakut.
Kalian tuh jahat banget.
Lihat.
Adik aku sampai ketakutan.
Iya, kalau kamu lihat pocong beneran, biar kamu tahu rasa.
Kami nggak takut kok, berani.
Kamu jangan sedih dong.
Rafa juga pengen jadi pemberani kayak Kak Ali.
Oh, Rafa mau belajar berani.
Rafa harus yakin kalau Allah yang lindungin kita.
Terus kalau ada hantu?
Rafa baca ayat kursi, pasti hantunya kabur.